Tidak apa kok, Dok. Biarkan Reva di sini aja.
Kamu mau ditemenin dia?
Kalau dokter mau kembali kerja ke ruangan dokter, silahkan.
Saya udah ada Reva.
Ya udah kalau begitu.
Ya kalau ada apa-apa yang harus.
Ya, hubungi saya lah.
Kancil lagi ya.
Nanti kalau Om Oding lagi santai.
Ini dulu kamarnya papa kamu.
Sekarang jadi kamarnya Abi.
Tante Dewi juga tinggal di sini kan?
Tante Dewi itu jahat.
Enggak, Tante Dewi nggak jahat sama Abi.
Yang bikin kamu gak bisa jalan siapa?
Tante Dewi.
Aku harus carikan dokter anak yang lebih bagus daripada dokter Fahri.

harus ada dokter yang lebih baik
Aku nggak mau lagi Fahri dan juga Dewi ikut campur dalam urusan ini.
Kepengen bisa jalan lagi kan?
Yang pinter banget.
Supaya nanti Abi jadi bisa jalan lagi.
Om Dokter Fahri kan?
Abi maunya sama.
Muak aku sama nama-nama itu.
Kamu sadar gak sih?
Dengan apa yang kamu lakuin?
Mama jadi bisa ketemu sama Abi.
Sebodoh itu kamu, Mas.
Bawa anak itu ke rumah.
Udah seharusnya Abi ada di rumah ini.
Ini rumahnya dia juga.
Kamu gak punya hati?
Udah lah, Nis.
Kamu tuh harus berhenti nyakitin orang lain.
Cuma karena kamu gak ngerasa dicintai.
Sakit, Mas, lepas.
Kamu jangan kurang ajar ya.
Yang mesti ditampar itu kamu.
Supaya kamu tahu.
Apa yang terbaik untuk keponakan kamu.
Aku masih suami kamu.
Jadi tunjukin rasa hormat kamu.
Aku gak akan bisa nahan diri aku untuk ngasih kamu pelajaran.
Bu Dewi, saya ada sesuatu yang pengen saya tanyakan.
Apa itu, Dok?
Mas, aku kan juga pengen tahu tentang kesehatannya Dewi.
Kamu bingung ya, Mas?
Kalau aku sama Dewi sekarang sudah bersahabat.
Maaf, tapi sekarang bukan waktu besuk.
Anda bisa tunggu di luar.
Tidak apa kok, Dok.
Biarkan Reva di sini aja.
Kamu mau ditemenin dia?
Kalau dokter mau kembali kerja ke ruangan dokter.
Apa-apa yang harus ya.
Aku bantu kamu.
Aku sering kok ke rumahnya Tante Retno.
Dan hubungan aku.
Sama Tante Retno itu sangat dekat.
Namanya juga aku mantan pacarnya Mas Bayu.
Aku gak peduli siapa kamu dulu.
Dan siapa kamu sekarang.
Apa pun itu yang mau kamu lakukan, terserah kamu.
Aku hanya minta kamu pastikan Abi baik-baik saja.
Setelah itu apa yang kamu minta dari saya?
Saya akan coba untuk penuhin.
Bukan tempat kamu di sini, Abi.
Jangan harap kamu nanti akan tidur pula seperti sekarang.
Tenang aja dulu untuk saat ini.
Permainan belum dimulai.
Oh, Abi belum bangun ya?
Sayang, kita ke ruang makan yuk.
Mah, tapi Abi sekarang tinggal di sini kan, Mah?
Abi cuma nginep satu malam di sini.
Yaudah yuk makan yuk.
Abi baik-baik aja.
Dia lagi tidur sekarang.
Kamu belum jawab pertanyaan aku.
Dari awal Abi sampai di rumah ini.
Sampai sebelum dia tidur tadi.
Dia tuh selalu.
Nanyain kamu.
Pasti kamu jadi tidak tenang di sana.
Oke, kamu bilang aja.
Tolong bantu saya untuk ketemu Abi malam ini bisa, Mas?
Untuk sekarang ini keadaan itu nggak memungkinkan untuk kamu ketemu sama.